Di tengah proses gugatan RI terhadap Uni Eropa ke Organisasi Perdagangan Dunia WTO,
Atas dekriminasi produk kelapa sawit Indonesia.
Indonesia juga tengah dalam proses perundingan dagang dengan Uni Eropa.
Dijalankan beriringan dengan gugatan pemerintah ke WTO.
Lantas bagaimana nasib perundingan dagang dan masa depan produk kelapa sawit RI?
Dan bagaimana RI membatasi impor di saat pemerintah mengejar serangkaian perundingan dagang dengan negara lain?
Kita akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Dan sudah hadir bersama kami di studio Wakil Menteri Perdagangan Jerry Sambuaga.
Selamat pagi Pak Jerry, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Business hari ini.
Kalau tadi berita yang sangat menarik dan menjadi sebuah trigger mungkin untuk perbincangan kita hari ini.
Mengenai tuntutan yang diajukan Indonesia kepada WTO.
Apa latar belakangnya selain tadi masalah ekspor komoditi kelapa sawit yang merupakan salah satu katalis positif perdagangan kita?
Jadi begini, memang kalau kita melihat ini kan kita sedang dalam perundingan ya.
Jadi itu dalam Comprehensive Economic Partnership Agreement yang sedang kami bahas ya bersama dengan Uni Eropa.
Itu membahas banyak hal ya.
Kerjasama ekonomi yang komprehensif.
Untuk pembebasan biaya tarif dalam berapa banyak produk ya.
Memang salah satunya di antaranya adalah kelapa sawit.
Cuma di situ terdapat ada isu-isu terutama mengenai kelapa sawit yang sampai saat ini Uni Eropa itu memblok ya, memblok kelapa sawit kita untuk masuk ke sana.
Nah, ini kebetulan beberapa waktu yang lalu saya sempat ke Brussels, ke Belgia dalam rangka pertemuan untuk melakukan negosiasi dan pembahasan.
Terkait dengan ekspor, apa namanya, pelarangan ekspor sawit kita ke Uni Eropa, ya kan.
Ini yang menyebabkan salah satunya mungkin ada beberapa isu yang kita bahas secara lebih spesifik.
Cuma intinya yang kami berkeberatan dan juga kami menyatakan protes bahwa ini ada semacam diskriminasi.
Diskriminasi oleh atas produk-produk kita yang hendak di trading di sana.
Ini kan sebetulnya.
Kalau kita lihat filosofi dasar dari kerjasama Economic Comprehensive Partnership Agreement ini kan bagaimana kita mempromosikan sebuah free trade ya, perdagangan ya.
Dan juga yang bisa meningkatkan volume kedua pihak ya, Eropa maupun Indonesia.
Khususnya Indonesia yang bermanfaat secara positif buat kita sebagai bangsa.
Tetapi kalau ada perlakuan yang diskriminatif, perlakuan yang menyimpang dari ketentuan ketentuan yang selama ini prinsipal.
Itu yang kami tidak setuju.
Yang kami protes dan kami lakukan keberatan.
Dan juga kami sampaikan.
Kebetulan saya waktu itu di Belgia, di Brussels, secara langsung ketemu dengan salah satu komisioner yang di apa namanya European Union.
Dan kami sampaikan secara langsung bahwa kita harus melihat isu ini sebagai bagaimana bisa meng-undermine ya sebuah kerjasama yang memang sudah kami rintis dan kami rundingkan sejak cukup lama.
Karena memang kelapa sawit kan tentu memiliki signifikansi.
Ya, baik untuk Indonesia dan baik juga untuk Uni Eropa.
Nah, oleh karena itu kita sedang mempush supaya melihat bahwa intinya kita ingin ada fair treatment.
Kita ingin ada perlakuan yang adil dan kebijakan yang adil ya bagi seluruh produk dan juga pihak bagi antara Indonesia dengan Uni Eropa yang manfaatnya itu dalam secara komprehensif akan lebih baik.
Gugatan Indonesia ke WTO ini apakah tidak menjadi bumerang?
Rencana kerjasama kita dengan beberapa.
Jadi begini, ya perundingan tetap kita negosiasi.
Perundingan dalam negosiasi is one thing, kita tetap melakukan negosiasi.
Tetapi dalam bentuk protes yang kita layankan ke WTO, WTO itu kita jalankan.
Karena ini kan proses yang kita bisa lakukan secara bersamaan, secara paralel ya.
Dalam arti dalam perundingan kita ingin menguatkan konten ya daripada isu-isu yang.
Memang kita bahas yang menjadi hal yang strategis.
Tapi dalam layangan protes kita ke WTO, kita menyampaikan adanya sesuatu posisi keberatan terhadap sikap Uni Eropa dalam memblok sawit kita.
Kan gitu. Artinya ini kita berjalan beriringan, kita lihat sesuai dengan prosedur dan memang ini mekanisme dispute yang ini sebetulnya tidak hanya terjadi antara Indonesia dengan Eropa.
Saya pikir dalam kasus kasus yang lain juga banyak ketika ada dispute yang itu berusaha untuk di.
Selesaikan ya kita memakai jalur yang memang selayaknya dan sewajarnya sudah ditempuh, yaitu melalui jalur WTO.
Apakah dengan kondisi seperti ini, terutama Eropa yang akan mengembangkan teknologi yang biodiesel, kemudian ramah lingkungan, apakah isu deforestasi, kemudian ada isu-isu lain yang sebenarnya lebih urgent yang harus dievaluasi di pemerintah kita?
apabila melakukan kerjasama perusahaan
Kerjasama perdagangan terkait dengan perdagangan ekspor minyak, Pak, kelapa sawit?
Ya, saya pikir kita lihat sisi manfaatnya ya, asas manfaat apa yang bisa kita dapat dengan kesepakatan ini. Ya.
Tetapi kan ini kita bicara masalah prinsip. Ya. Prinsip adalah adanya diskriminasi. Ini kan tidak dibenarkan.
Adanya diskriminasi yang dikenakan kepada kita ya selaku negara yang sama-sama berdaulat, negara yang memiliki hubungan baik, negara yang memiliki.
Kesepakatan kesepakatan terdahulu dan kita akan sedang menjalankan dan menegosiasi kesepakatan yang lebih komprehensif, dikenakan sebuah ketentuan seperti ini ya.
Walaupun dalam produk-produk turunannya tidak semua ya, tetapi kan ini ingin memberikan sebuah pemahaman ya bahwa ini sebetulnya dalam semangat mempromosikan perdagangan ya.
Lalu juga dalam semangat meningkatkan ekspor kita dan juga dalam semangat menciptakan neraca perdagangan yang surplus dan yang tidak defisit.
Kita ingin adanya fairness gitu ya. Itu prinsip dan pesannya yang kita ingin sampaikan.
Dan saya pikir itu wajar-wajar saja dan memang sudah seharusnya seperti itu, bahwa negosiasi tetap kita akan jalankan melalui mekanisme perundingan ya, dan juga kita sudah intensif.
Berapa kali kita sudah berunding dan ini mencapai yang ke-9 kalinya kita melakukan negosiasi ya, dan terus kita akan push dan itu kan kepentingan bangsa kita.
Bahwa kita adalah sebuah bangsa besar yang mempunyai market besar juga di Eropa dan Eropa juga memiliki market cukup signifikan.
Indonesia inilah yang kita coba tuangkan dalam bentuk perundingan, dalam bentuk kesepakatan kesepakatan.
Cuman yang paling penting adalah prinsipnya ya ketika ada diskriminasi itu yang kita tidak terima.
Bahkan jelas kan sikap dari pemerintah kita, berapa kali kan sudah ada statement baik dari Pak Menteri dan juga Pak Menko dan juga bahkan Presiden.
Kita harus menunjukkan sikap yang jelas terhadap diskriminasi tersebut ya.
Tidak tepat apabila.
Ada semacam sikap yang boleh dibilang tidak menguntungkan Indonesia, yang menyudutkan Indonesia, apalagi dalam nuansa yang diskriminatif.
Saya pikir ini yang semangat ini yang harus kita lihat sebagai sebuah pesan kita kepada Eropa dan kepada siapa pun.
Saya pikir bahwa kita memiliki posisi yang jelas, kita memiliki prinsip yang jelas, kita memiliki sebuah semangat filosofi bahwa yang namanya perjanjian dan kesepakatan.
Yaitu saling menguntungkan kedua belah pihak dan yang paling penting kepentingan merah putih, kepentingan nasional kita.
Itu terjaga dan bisa kita capai.
Pak Jerry, mengenai tuntutan-tuntutan apa saja yang kira-kira yang secara diskriminatif mungkin bisa Anda jabarkan?
Lalu seperti apa solusi dari Indonesia terkait dengan perdagangan kelapa sawit kita di Uni Eropa?
Ya kami pikir kami kan sudah melakukan ya di samping perundingan tadi kan ini kan ada juga mungkin yang sudah diberitakan oleh beberapa media soal misalnya pelarangan apa namanya penyutupan ekspor nikel dan seterusnya.
Ya, mungkin nanti bisa disampaikan dalam forum yang terpisah karena itu akan banyak sekali.
Penjelasannya mungkin juga dengan Pak Mendag dan juga Pak Menko terkait soal kebijakan kita, strategi kita dalam menghadapi situasi ini.
Tapi yang bisa saya sampaikan saat ini adalah perundingan jalan terus.
Bahwa kita melakukan gugatan WTO ya, itu juga tetap jalan.
Artinya ini yang kita lakukan adalah sesuatu yang paralel, sesuatu yang sifatnya bisa dilakukan bersamaan. Ya.
Dan ini kita harus juga perhatikan pertama tadi prinsip soal fairness.
Kedua adalah soal asas manfaat, bagaimana kita mendapatkan sesuatu yang resiprokal, sesuatu yang mutual, yang sama-sama mendapatkan manfaat dan juga signifikansi yang boleh dibilang produktif ya.
Dan yang ketiga tentu kita harus juga melihat timeline.
Karena begini, kita kan juga ingin menyelesaikan sesuatu perundingan yang memang sudah kita rintis dan sudah kita lakukan sejak sekian lama.
Ya cukup lama lah kita melakukan ini dan kita pengen ada hasil.

Sebagaimana yang mungkin sudah ditetapkan dalam target kita adalah kita pengen ini secepatnya selesai yang juga bisa membawa manfaat.
Jangan kita juga memaksa sesuatu kondisi atau mereka memaksa kondisi, lalu kita melupakan esensi dari kesepakatan ini yang pada ujungnya adalah untuk kepentingan bangsa kita, kepentingan negara kita yang harus menguntungkan kita tentunya.
Dan dalam prinsip yang resiprokal tentunya.
Nah, ini yang tentu secara teknis ya ini kita bahas karena begini, dalam USEPA ini tidak hanya melibatkan.

nah ini ini yang tentu secara teknis ya ini juga tidak hanya melibatkan kementerian perdagangan ya dalam sebuahan perundingan perundingan ini kan banyak sekali hal yang dibahas

mulai dari bumn misalnya mulai dari sektor energi yang juga melibatkan kementerian sdm lalu juga dari sementara pendusrian dan juga dari banyak instansi dan juga sinergi antar kementerian dan lembaga
Antar institusi yang memang kami coba samakan perspektif dan juga mindset dalam mencapaikan keuntungannya maksimal buat kita.
Karena itu kan sektornya kan cukup luas, apalagi kalau kita bicara tentang Uni Eropa itu kan 20 negara lebih ya kan, dan masing-masing juga mungkin memiliki karakteristik dan juga posisi yang tidak selalu sama dalam hal ini.
Dan kita mencoba untuk menyatukan itu. Nah, kebetulan yang kemarin yang dari Belgia itu kami melihat secara lebih dekat dan kami menyampaikan pesan ini secara langsung.
Kebetulan yang saya ketemu adalah salah satu komisioner ya, salah satu deputy commissioner di WTO yang kita di European Union yang kita.
Breakdown satu persatu listnya, kita sampaikan bahwa apa manfaatnya untuk kita, apa kerugiannya untuk kita.
Kalau misalnya sawit ini di blok dan seterusnya. Dan ini yang menjadi pesan ya bahwa kita ingin perjanjian perdagangan ini berlangsung secara maksimal.
Dan membawa manfaat untuk Indonesia, tidak boleh ada prinsip diskriminasi dan kita juga punya posisi alternatif yang lain apabila itu terus menerus.
Alternatif lain ekspornya ke negara mana?
Ya tentunya kalau kita melihat ya pasar.
Dari kelapa sawit ini kan tidak hanya di Eropa, banyak market lah yang potensial ya di kawasan-kawasan lain, mungkin di kawasan apa namanya Amerika Latin, Amerika bahkan.
Atau mungkin Afrika dan seterusnya kita bisa jajaki dan potensial.
Cuma kan kita ingin membawa sekali lagi manfaat yang resiprokal.
Kan semangat dari perjanjian itu kan adalah sebuah prinsip mutualisme dan juga prinsip resiprokal yang saling menguntungkan dan tidak menyudutkan.
Kan itu sebetulnya.
Terakhir Pak sedikit, ada optimis?
Kita bisa memenangkan gugatan ini? Dan ke depannya seperti apa? Prospek dari kelapa sawit sedikit saja, Pak.
Kalau kami sih optimis, pertama satu, karena prinsip diskriminasi itu tidak boleh di mana pun, dan prinsip fairness itu juga harus diterapkan, apalagi ada WTO di sini yang secara internasional dan secara institusi kan mengedepankan prinsip itu.
Dan kedua tentunya prospek daripada kelapa sawit kita untuk bisa diekspor keluar saya pikir memiliki tetap potensi yang sangat besar.
Dan saya yakin Eropa akan mengikuti kita dan kita akan tetap mendapatkan keuntungan dan manfaat yang sebesar.
Sebesar-besarnya untuk republik kita ini.
Terima kasih Pak Jerry untuk perbincangan yang singkat hari ini, tapi kita mendengarkan sedikit prospek ke depannya bahwa minyak kelapa sawit kita masih optimis. Pastinya.
Dan ini yang penting adalah manfaat yang kepentingan nasional yang terjaga dan tercapai, dan sekali lagi apa pun kepentingan adalah interest kita itu terjaga dan harus terwujud.
Baik, terima kasih atas waktu perbincangan di CNN Indonesia Business pagi ini. Selamat pagi, Pak.